Pemirsa, Kementerian Kelautan dan Perikanan (KKP) akan mengecek sejumlah retail di Jakarta dan Semarang.
Untuk memastikan tidak ada produk ikan dori impor berbahaya yang beredar.
Karena KKP juga akan memperkuat kerjasama dengan Bea Cukai dan pihak terkait dalam penerimaan impor ikan di Indonesia.
Ya, soalnya kan beberapa waktu yang lalu kan kita dianjurkan untuk makan ikan.
Kalau tidak makan ikan nanti ditenggelamkan gitu kan.
Tetapi sekarang harus hati-hati pemirsa karena di Indonesia ikan dori jenis ini juga dikenal dengan nama ikan patin ya.
Itu ada potensi tercemar. Nah, kita akan ikuti informasi seperti apa.
Kementerian Kelautan dan Perikanan KKP menemukan 552 ikan dori impor berbahaya yang diduga diimpor dari Vietnam.
Pihak Kementerian Kelautan dan Perikanan melalui Badan Karantina.
Ikan Pengendalian Mutu dan Keamanan Hasil Perikanan akan melaksanakan pengecekan di berbagai retail dan pasar di Jakarta dan Semarang.
Untuk memastikan produk tersebut tidak beredar di pasaran.
Menurut BKIPM, harga ikan dori atau patin impor lebih murah, berwarna lebih pucat, dan tidak ada registrasi BPOM.
Sementara kalau produk Dori yang kita itu warnanya lebih merah, lebih cerah, lebih ada semburat merah dan lebih pink begitu.
Ada perusahaan yang bertanggung jawab di depannya.
Di dalam kemasan plastiknya itu plastiknya lebih bagus.
Kemudian ada nama perusahaannya, jadi kita bisa bertanya ke mereka benar atau tidaknya produknya.
Dan ada nomor registrasi dari POM.
Dan itu bisa kita jamin berarti dia sudah sesuai dengan standar Indonesia.
Glazingnya lebih tipis.
Lapisan esnya lebih tipis.
KKP juga akan memperkuat kerjasama dengan Bea Cukai dan pihak terkait dalam penerimaan impor ikan di Indonesia.
Di Indonesia, ikan dori lebih dikenal dengan nama ikan patin.
Ikan jenis ini terkenal dengan memiliki tekstur dagingnya yang lembut.
Oleh karena itu, kudapan ikan ini menjadi favorit segala macam menu masakan.
Daging ikan ini putih bersih, sangat halus dan gurih.
Karena itu, lebih sering dijual dalam bentuk file.
Ikan ini juga enak digoreng, dikukus, atau diberi bumbu.

Ikan ini pun banyak dijumpai di pasar swalayan besar.
Intan Novanaya, Jakarta.
Nah, ikan dori atau patin impor dari Vietnam dicurigai mengandung zat berbahaya bernama tripolifosfat.
Sebenarnya seberapa bahaya zat ini bagi tubuh kita?
Kita akan bertanya kepada ahli gizi Rita Ramayulis yang sudah tersambung lewat telepon.
Ya, good morning Bu Rita. Ini banyak yang bertanya.
ya morning mbak
Soal zat tripolifosfatnya dulu deh.
Ini kalau secara kimianya kan orang juga jarang sekali mendengar.
Sederhananya itu zat seperti apa, Bu?
Sebenarnya tripolifosfat ini kan senyawa alkali fosfat ya.
Jadi kalau ikatan fosfatnya itu banyak, dia kita sebut dengan poli.
Nah, biasanya itu digunakan di dalam industri makanan dalam bentuk ikatan dengan sodium.
Jadi ya kalau kita katakan dia adalah alkali fosfat aja.
Dan memang senyawa ini sebenarnya bukan senyawa berbahaya.
Karena ini merupakan bahan tambahan makanan yang diizinkan oleh BPOM.
Tapi bahaya karena ambang batas begitu ya?
Mungkin ya kalau memang penggunaannya di atas ambang batas baru dia menimbulkan efek bahaya.
Tapi ini nggak sama dengan zat kimia lain yang kita sebut seperti borak formalin.
Kalau itu memang bukan zat bahan tambahan pangan ya, bukan BTP.
Tapi sodium tripolifosfat ini merupakan BTSP yang bisa memperpanjang masa.
Simpan suatu makanan, terutama yang berasal dari daging-dagingan.
Tapi anjurannya memang ada batasnya, Mbak.
Jadi memang penggunanya itu kalau Kemenkes mengatakan bolehnya 5 gram per kilogram bahan.
Atau kalau kita ke individu kita, itu kan karena dia terdapat pada banyak tempat gitu ya.
Jadi bisa aman di tubuh kita ini kalau kita mengkonsumsinya itu nggak boleh lebih dari 70 mg setiap kilogram berat badan kita.

nah kan sulit ya untuk bisa kita menimbang berapa gram berapa gram
Ya untuk bisa kita menimbang berapa gram, berapa gram.
Ketika konsumen mau makan begitu.
Sekarang pun ada kontroversinya nih, apakah ini berbahaya atau tidak berbahaya begitu.
Nah, yang paling mudah barangkali bagaimana ya agar konsumen bisa melihat dengan cepat yang ini layak konsumsi, yang ini tidak layak konsumsi begitu.
Karena kalau jumlah segitu tidak akan membahayakan tubuh manusia kalau dikonsumsi beberapa produk yang menggunakan sodium tripolyphosphate tersebut gitu.
Nah, dalam kondisi seperti itu tidak menimbulkan bahaya apa pun dalam tubuh kita gitu.
Kalau saya sih melihatnya gini, kenapa mereka pakai lebih banyak? Dia gini, kerja sodium tripolifosfat ini dia menarik air ke bahan.
Jadi kalau ditaruh ke ikan, air itu akan banyak tertahan di dalam tubuh ikan. Jadi ikan
Itu jadi besar. Terus. Jadi kalau segar dan besar dan besar. Jadi timbangannya jadi berat. Jadi dia akan
Dapat untung lebih banyak gitu. Benar, iya. Walaupun nanti ketika kita goreng di rumah airnya keluar dan
Dagingnya mudah retak gitu karena ya itu saya kira kenakalan karena itu. Terlihat.
Lebih besar dari ukuran biasanya, jadi lebih menarik perhatian begitu ya. Iya. Nah, ini sekarang tugasnya.
Pemerintah bahwa harus memastikan betul apakah ada pedagang nakal yang menambahkan lebih dari
Persen gitu ya. Tapi kalau produk-produk yang sudah di bawah pengawasan BPOM itu kita melihat.
Hanya penambahannya 0,25 sampai 0,5% memang. Nah, dampaknya untuk kesehatan seperti apa jangka
Pendek, jangka panjang, singkat saja Bu Rita. Kalau berlebihan, jangka pendeknya itu terjadi iritasi.
Terutama iritasi kulit, mata, kemudian kelenjar-kelenjar lunak lainnya seperti paru gitu ya. Tapi kalau
Jangka panjang tentu saja toksisitas, jadi keracunan dalam tubuh kita maka akan merusak organ besar.
Seperti organ ginjal, organ hati. Ya, ya. Oke, baik Ibu Rita, terima kasih atas informasinya.
Semoga juga ini menjadi informasi penting ya bagi pemirsa di rumah. Jadi juga kadang-kadang kan kita.
Suka tergiur tuh kalau misalnya melihat daging ataupun juga ikan yang lebih besar tetapi harganya lebih.
Murah. Nah, itu harus hati-hati karena jangan-jangan memang ini diberikan bahan yang lebih banyak.
Daripada takaran seharusnya. Betul, jadi dia permainan pedagang ya. Jadi kita sebagai konsumen harus benar-benar pintar.